Ini gimana ya masalah penalti?
Kan lo tahu selama ini kita nggak punya saving money untuk hal-hal kayak gini.
Dan ini pertama kalinya lo buat masalah besar kayak gini.
Sehingga kita harus bayar ganti rugi.
Masa gue harus minta sama kakak gue sih?
Ya terus gimana ini?
Kok Rena gak ngejar aku lagi sih?
Itu tadi kayak muka Papa Al.
Papa, Mama.
Bilang aja kalau mama sama papa itu belum percaya sama aku.
Kalau aku udah berubah.
Aku bener-bener pengen kerja loh sekarang.
Bukan begitu, sayang.
Papa sama mama cuma memastikan.
Kamu aman sampai ke tempat kerja.
Dan kamu betul-betul sudah berubah.
Dan melangkah maju.
Jujur papa senang banget melihat kamu seperti ini.

Kayak gini juga dong, Pa.
Iya, salah kok.
Mama sama papa salah ya.
Harusnya nggak kayak gini.
Ya, kamu tahu nggak?
Untuk kebanyakan orang hari pertama kerja pasti berat.
Buat kamu pasti mudah.
Semangat kerja ya.
Kita pulang sebelum ada yang lihat.
Udah lihat kan?
No, maksudnya nanti temennya Elsa ada yang lihat.
Kasian malu, Pak.
Pokoknya ada apa-apa telepon papa sama mama.
Aduh, ada aja deh papa.
Gue cuma mau bilang kalau sekarang gue udah tahu.
Soal masa lalu lo yang kelam itu.
Hasut sama lo, sekarang semua job gue cancel.
Apa jangan-jangan lo juga yang nyebarin gosip?
Kalau gue tuh pelakor.
Kalau gue sendiri sih nggak pernah ngerasa.
Gue cuma bilang apa yang pengen gue bilang aja ke lo.
Kalau lo terima itu mentah-mentah.
Berarti itu salah lo sendiri gak sih?
Coba deh lo pikirin lagi.
Kayak waktu di klub kemarin.
Kok dimatiin sih teleponnya?
Kan gue belum selesai ngomong.
Berarti kita sudah menemukan brand ambassador yang baru ya.
Dan nanti untuk seluruh kontraknya.
Akan all media ya, Bu.
Nanti saya dan tim akan buatkan dulu.
Kalau sudah ada.
Akan saya ajukan ke bapak dan ke ibu nanti.
Sepertinya kita bisa ajak juga untuk ini ya.
Untuk mungkin ngelakuin.
Kalau memang nanti sudah terpilih.
Kontraknya sudah jalan.
Menjadi brand ambassador, kita mungkin bisa melakukan beberapa activation.
Terutama untuk kegiatan-kegiatan sosial sepertinya menarik.
Jadi memang kita nggak hanya mempromosikan produk.
Tapi kita juga kasih tahu customer kita, pelanggan kita.
Bahwa kita juga peduli sama mereka dengan cara-cara yang nanti akan kita lakukan.
Campaign-nya sedetail apa masih belum kepikiran.
Nanti kita brainstorming lagi aja.
Permisi Pak, ini proposal yang sudah saya buatkan Pak.
Tadi Bapak minta proposal untuk penarikan dana perusahaan ya, Pak ya?
Bentar, bentar, saya lihat.
Ini kok proposalnya kayak terkesan kita ngemis-ngemis dana loh ini.
Apa nggak bisa dibikin pakai cara-cara yang lebih elegan begitu?
Jadi seperti apa, Pak, yang Bapak maksud, Pak?
Kamu ambil laptop, nanti duduk sini kita brainstorming dulu ya.
Ada orang dari bank yang datang dan mau bertemu dengan Bapak.
Ya, mungkin berkaitan dengan pinjaman kita yang nunggak.
ya kalau pilih panggilan itu ya ada
Mama ngasih info kalau ada surat panggilan dari pengadilan.
Untuk jadi saksi persidangan Ricky.
Meeting kita hari ini udah selesai.
Saya datang ke sini juga karena mau lihat brand ambasador juga kan.
Ini kamu mau langsung ke Pondok Pelita?
Aku mau jemput Rena dulu di sekolah.
Yaudah, hati-hati ya. Iya.
Makasih banyak ya Sal ya. Aku tahu kamu sibuk, tapi kamu masih nyempetin untuk datang ke sini.
Nggak masalah. Aku kan juga udah janji sama Tante Rosa mau bantu ya. Makanya aku di sini.
Maaf, saya memotong. Saya izin kembali ke ruangan saya untuk mengerjakan bahan materi yang tadi kita meetingkan.
Makasih ya, Pak Randy.
Oh ya, ngomong-ngomong masalah tadi kan kita obrolannya belum selesai.
Kalau kamu nggak keberatan aja, aku pengen nanya. Emang mama kamu meninggal kenapa?
Oh, ya soal itu ya. Jadi mama itu.
Mas Al, Bu Andin, maaf.
Tadi staff resepsionis sempat menahan.
Mbak Sienna, tapi Mbak Sienna memaksa untuk masuk, akhirnya saya antarkan ke sini.
Ya udah gak apa-apa. Kamu.
Kamu ngapain ke sini?
Bapak, Bapak bisa kembali ke tempat Bapak ya.
Biar saya aja.
Ibu pengen traveling sama Askara.
Eh, boleh juga ya. Eh, boy, gimana kalau kamu Oma culik? Mau nggak?
Kalau sama Askara berduaan mendingan Ibu sekalian.
Jalan-jalan yang jauh ke Eropa, Bu. Ya kan, Bu?
Ketika saya ke Eropa sama Askara pusing juga ya.
Ibu kayak nggak punya Kiki aja deh. Kiki bisa diajakin, Bu, buat gendong Askara ke mana pun ibu pergi.
Meskipun gak ke Eropa deh, ke Jonggol juga Kiki mau kok asal sama ibu.
Boleh juga ya, ide bagus ya.
Apa saya terima aja tawaran Andin ya?
Mbak Andin nawarin ibu pergi ke Eropa.
Eropa, Australia, tapi kan saya udah pernah juga.
Cuman ya karena udah lama juga sih, udah almost 2.5 years saya nggak traveling, nggak jalan-jalan.
Nah itu, nah ibu itu kayaknya butuh deh, Bu, liburan.
Karena kan dulu ibu sering banget liburan.
Kalau ibu stres liburan, terus stres lagi liburan lagi.
Nah, sekarang nih akhir-akhir ini kan ibu sering di rumah.
Siapa tahu nih abis ini ibu pergi liburan terus refreshing, otak ibu langsung seger.
Ibu awet muda, auranya langsung kembali ceria, balik ke rumah. Bahagia lagi deh.
Kamu kok pinter sih?
Ya itu penting loh buat Ibu. Atau enggak nanti Kiki sama Askara nggak jadi ikut deh biar Ibu bisa me time.
Kalau kata orang-orang ibu pergi sendirian gitu kan.
Boleh juga sih ya.
Coba saya pikirkan dulu. Moga-moga sih nggak ada kejadian apa-apa lagi ya di rumah ini ya.
Aku cuma mau bilang kalau aku udah salah menilai kamu.
Aku kemakan emosi sampai aku nggak bisa berpikir dengan jernih.
Itu semua juga karena.
Sebenarnya boleh kok, nggak ada salahnya juga kalau misalkan kamu memang menjelekin orang lain.
Tapi balik lagi ke diri kamu.
Kamu.
Kamu mau nerima apa enggak?
Dan aku sudah menjelaskan berkali-kali.
Kalau aku sama Sal memang tidak ada hubungan apa apa.
dan sampai kapanpun memang tidak ada hubungan apa apa
Gak akan pernah ada apa-apa.
Aku menghargai dia karena dia keluarga.
Dan pada saat itu memang.
Aku membutuhkan Sal karena aku sakit.
Tapi sekarang aku udah kembali normal.
Aku tahu aku salah dan aku benar-benar minta maaf.
Kalau kamu bisa terima aku kembali.
Apa perusahaan ini juga bisa jadikan aku BA lagi?
Maaf ya kalau keputusan aku sudah membuat kamu tersinggung ya, Sienna.
Tapi ini tidak ada urusan personal kok.
Kamu tidak diterima menjadi brand ambassador di Maharatu karena.
Apa yang sudah kamu lakukan.
Kamu yang sudah mencoreng namamu sendiri.

kamu juga sudah mencari kebenaran diri
Bu Andin.

Soal Mbak Sienna yang tadi menerobos masuk.
Gak apa-apa, Pak Randy.
Ini kan bukan salah Pak Randy ya.
Tapi saya minta tolong jangan terulang lagi.
Baik, baik, baik, Bu. Nanti kan saya kasih tahu.
Front office dan satpam juga.
Biar lebih hati-hati.
Ya, makasih ya.
Ya, dia gimana keadaannya?
Apa dia masih deg-degan atau gimana?
Oh ya, sejauh ini yang saya lihat dia udah semakin pede sih, Bu.
Tapi kadang memang masih suka deg degan.
Ya, proses kali ya.
Saya yakin kok dia pasti bisa ngelewatin ini semua.
Oh ya Bu, tadi juga.
Kalau hari ini.
Mbak Elsa sudah mulai kerja di perusahaannya.
Oke, makasih Pak Randy.
Silahkan, Bu, saya izin masuk lagi. Ya.
Masih ada waktu 2 jam lagi.
Aku ke kantor Jessica dulu deh.
Ke kantor Jessica dulu ya.
Perkenalkan rekan baru kerja kita.
Karena Ibu Elsa telah bergabung di perusahaan kita.
Ibu Elsa akan memperkuat tim kita.
Mohon bimbingannya ya rekan-rekan semua.
Silakan, Ibu Elsa.
Sa, gak apa-apa ya kamu ikut meeting dulu.
Biar kamu bisa mengamati.
Saya sebenarnya nervous sih.
Mana Jesse langsung libatin gue ke dalam meeting lagi.
Permisi sebentar.
Saya minta perkenanannya.
Untuk menunggu sebentar.
Sampai Ibu Elsa kembali.
Aku mau meeting besar.
Kamu semangat terus ya.
Kayaknya ada yang salah nih.
Aduh, Bel, kenapa sih kayak gini perasaannya?
Kayak baru pertama kali aja kenal Adi.
Ya, hari ini kan hari pertama Elsa masuk kerja.
Ya, papa sama mama lagi mikir mau pulang atau mau nungguin Elsa.
Ya udah kalau gitu kita langsung masuk aja yuk. Kita ke ruangan Jessica aja gimana?
Eh, jangan, jangan. Kamu gak usah bilang sama Elsa kalau ketemu sama mama papa di sini.
Ya, ini hari pertama Elsa masuk kerja, tapi yang grogi mama sama papa.
Kamu kan tahu Elsa itu hidupnya seperti apa.
Melalui banyak hal yang kadang-kadang kita tuh terkaget-kaget sendiri.
Makanya papa mama ke sini sebetulnya mau memastikan Elsa sudah berubah.
Sudah mau menjalankan hidup yang lebih normal lah.
Ya semoga lah ya Elsa bisa mau berubah untuk jadi tambah lebih baik lagi.
Dan semoga aja ini jadi kehidupan yang awal lagi buat Elsa.
Kamu ke sini emang mau nyemangatin Elsa kan?
Soal Elsa yang sengaja menghasut Sienna tentang aku, mungkin sebaiknya mama sama papa nggak perlu tahu.
Aku gak tega melihat mereka yang lagi senang dan menyemangati Elsa tiba-tiba nanti bisa kecewa lagi.
Ya udah, Pak, Mah, aku masuk dulu ya.
Semangatin Elsa terus ya.
Sa, mama sama papa tuh gak pernah ninggalin kamu.
Jadi harusnya kamu jangan ngecewain mereka lagi.
Makasih ya sayang.
ya aku masuk dulu ya
Masa tiba-tiba udah ngajak gue meeting aja sih?
Belum juga pemanasan apa dulu kek.
Bu Jessica gimana sih? Kemampuan dia sebagai pimpinan perusahaan ini kan masih diragukan.
Kok dia udah ngajak orang untuk bergabung di sini?
Mana CV itu orang gak ada prestasi apa-apa lagi.
Itu cewek bukannya model ya? Terus kontribusinya untuk perusahaan apa coba?
Hati-hati, itu orang pernah masuk penjara.
Seriusan? Sumpah lo.
Sumpah, pas gue searching namanya di internet, kebuka nama dia.
ya itu dia
ya itu dia
Itu mantan napi.
Kalau kalian udah tahu kalau saya mantan narapidana.
Jadi lain kali hati-hati ya kalau ngomongin saya di belakang.
Oh ya, bagus juga dong kalau kalian udah tahu saya itu model.
Jadi saya bisa bermain cantik.
Dan saya juga bisa bermain kasar loh.
Kayak waktu saya di penjara.
Jadi kalian mau pilih yang mana?
Oke, tenang Elsa. Lo harus bertahan di sini.
Lo gak boleh diremehin sama mereka.
Lo harus berani.
Selamat siang, Ibu.
Mbak Andin, ya Allah, aku surprise banget ada Mbak di sini.
Makasih ya, ibu senior yang hebat.
Ya ampun, gak usah ngomong kayak gitu dong.
Ya, kebetulan aku datang ke sini karena aku pengen nyemangatin kamu sama.
Makasih ya, Mbak Andin.
Kamu kenapa kok muka kamu pucat banget?
Ya gimana nggak pucet, Mbak. Hari pertama udah diajak meeting sama Jessica.
Iya, maaf ya, saya gini loh Mbak, maksud aku biar Elsa tuh bisa membaca situasi di sini juga gitu.
Tapi ada yang lagi bikin gue kesel sih sebenarnya.
Oh enggak, bukan kamu, tapi karyawan kamu.
Saya dengar mereka lagi ngomongin saya pas di toilet.
Mereka bilang ya.
Saya nggak punya kemampuan buat kerja di sini.
Apalagi saya model, bisa mampu kerja apa sih?
Jangan sedih, Sa. Sama dengan halnya saya.
Saya juga hari pertama masuk kerja di sini, mereka ngomongin saya, ngeremehin saya.
Tapi yang lebih keselnya lagi ya.
Mereka itu sampai searching di internet kalau saya itu bekas mantan narapidana.
Jadi mereka bener-bener ngeremehin saya, nginjek-nginjek saya.
Oke, saya tenangin diri kamu.
Oke? Anggap aja mereka semua itu hanya orang-orang di bawah kamu.
Kamu mampu berprestasi dan kamu bisa membungkam mereka semua.
It's okay ya, jangan sedih.
Toh di sini juga ada Mbak Andin kan yang udah support kita. Harus semangat, oke?
Jangan diambil hati.
Terus gimana, kamu ngomong apa sama mereka?
Ya gue bilang aja kalau mereka salah kalau ngeremehin gue.
Gue gak bisa diinjek-injek, apalagi diremehin kayak gini.
Jawaban yang bagus.
Sama halnya kayak kamu. Kamu kalau ngomong sama orang juga jangan menghasut orang yang enggak-enggak.
Dia jadi punya persangka buruk sama aku kan.
Apalagi sekarang kan kamu juga udah buka lembaran baru, kamu udah kerja sama Jessica.
Tolong kepercayaannya jangan dihancurin sama kamu ya.
Mbak juga bawa kopi buat kalian berdua.
Jangan lupa diminum ya.
Terus sebenarnya Mbak Andin datang ke sini tujuannya apa sih?
Mbak Jessica.
Mbak udah ditunggu di ruang meeting.
Astaga, maaf ya jadi menunggu lama.
Baik, saya akan segera ke sana.
Udah lah, Sa. Kita langsung masuk aja yuk.
masuk aja yuk
Aku nggak nyangka sih.
Aku pikir kamu datang ke kantor.
Mau ketemu sama Andin.
Karena kamu pengen minta maaf dengan tulus.
Kamu masih aja bawa bawa orang lain untuk disalahkan.
Padahal kamu tahu.
Ini semua tuh salah kamu.
Karena kamu terlalu gampang percaya sama orang lain.
Bahkan sama aku sendiri nih pacar kamu.
Kamu nggak percaya?
Kamu lebih memilih percaya sama orang lain.
Sampai akhirnya apa?
Kamu salah menilai Andin.
Tapi emang itu semua kan karena pengaruhnya Elsa.
Makanya aku bisa bersikap kayak gitu sama Andin.
Ya, tapi aku sadar sih.
Harusnya aku nggak terhasut sama omongan Elsa.
Ini sekarang pikiran kamu emang beneran udah terbuka.
Atau kamu datang minta maaf hanya karena kamu takut kehilangan pekerjaan kamu?
Aku tahu kok.
Kamu sebenarnya datang ke Maharatu.
Karena kamu berharap kontraknya masih bisa berjalan.
Kerjasamanya masih bisa aman karena ada aku di Maharatu.
Ketahuan nih akal-akalan aku.
Pokoknya aku nggak boleh nyerah.
Bukan kayak gitu, Sal.
Aku emang udah gak ada pilihan lain.
Tapi aku tuh serius kok mau kerja.
Ya aku pikir.
Kamu bisa bantuin aku untuk masuk lagi ke Maharatu.
Aku udah bilang sama kamu berulang kali.
Itu karakter kamu.
Karakter kamu yang baik yang bikin aku suka.
Tapi itu semua ketika kita berada di Aussie.
Begitu kamu tiba di Jakarta.
Kamu tuh jadi kayak orang lain.
Kamu tuh berubah, kamu beda.
Aku seperti udah gak kenal kamu lagi.
Ya itu kan karena pengaruhnya Elsa.
Aku nggak mau kamu bawa-bawa Elsa lagi di sini.
Aku males dengernya.
Seperti yang kita udah bahas waktu itu.
Kita berdua menjalani hubungan ini.
Dan kita pengen bawa ke jenjang yang lebih serius.
Ya, aku masih terpikir hal yang sama.
Karena karakter kamulah yang bikin.
Aku pada awalnya yakin bahwa.
Aku pengen ngajakin kamu nikah.
Sal, aku tuh cinta banget sama kamu.
Aku juga mau nikah, aku mau jadi istri yang baik.

Kamu masih ingat nggak?
Waktu kita ke toko perhiasan.
Terus kita ngambil gelang buat Andin.
Beliin kamu gelang.
Gelang yang waktu itu kamu tunjuk.
Dan kamu ngerasa kalau aku cuek dan gak merhatiin.
Enggak kok, aku nggak cuek.
Gerak-gerik kamu waktu di toko perhiasan.
Asam. Ih, asam. Bau matahari ya, Mah ya. Tapi mama suka kan baunya? Suka nggak ya kalau bau matahari kayak gini tuh kayak ih, jangan deket-deket mama deh. Enggak deh, mama kan selalu kangen sama kamu. Si gendut nih, gendut, gendut, gendut, gendut, gendut. Jadi meluknya ke mamah doang. Suster nggak dipeluk gitu? Peluk kok. Kita sama-sama bau matahari ya. Oh ya, Ma.
Tadi tali sepatu aku diiketin sama papa loh. Oh, apa maksudnya? Maksudnya ada orang yang mirip.
sampai jumpa di video selanjutnya
Sekolah. Walaupun bukan papa, aku tetap senang. Kamu kenapa nggak marah sih sama aku? Setelah apa yang udah aku lakuin ke Andin, kamu bukannya marah sama aku, tapi kamu malah ngasih aku hadiah. Aku kan udah bilang sama kamu.
Aku mau memperbaiki hubungan kita dan aku pengen mempertahankan hubungan kita yang kita udah jalani sekian lama.
Jadi aku rasa ya kamu layaklah dapat maaf dari aku.
Kamu sama sekali gak marah sama aku.
Kamu tahu nggak, dengan kesalahan fatal yang kamu udah buat, aku tuh bukan cuma marah sama kamu.
Tapi aku udah sampai di level kecewa.
Setelah aku pikir-pikir, kalau untuk orang lain aja aku mau ngasih kesempatan kedua, apalagi untuk kamu.
Sempat terpikir malah sama aku untuk menyerah sama hubungan kita.
Tapi setelah apa yang kita lewati selama 3 tahun, aku rasa menyerah bukan pilihan yang bijak.
Kita udah ngelewatin banyak hal sama-sama.
Dan untuk itu.
Aku pengen kita sama-sama terus.
Untuk itu, aku minta sama kamu.
Untuk kamu kembali menjadi Sienna yang dulu.
Sienna yang aku kenal, Sienna yang bikin aku sayang dan suka banget sama kamu.
Sal udah berbaik hati mau ngelanjutin hubungan ini sama aku.
Tapi gak tahu kenapa, aku masih gak suka sama Andin.
Dan aku harap.
Kamu gak bertindak ceroboh lagi seperti yang kamu udah lakuin kemarin.
Pokoknya setiap tindakan yang mau kamu ambil, kamu harus cross check dulu kebenarannya.
At least kamu bisa tanya aku pacar kamu.
Biar kamu nggak gegabah lagi.
Makasih kamu udah gak nyerah sama.
Tuh, lihat adiknya Deka udah makin pinter tahu.
Kita juga baru sampai rumah, Bu.
Baru sampai rumah banget.
Tadi Mbak Andin pas pulang langsung bersih-bersih terus masuk kamar langsung istirahat.
Soalnya katanya badannya lagi nggak enak.
Pasti dia kecapean.
Banyak pikiran tuh anak.
Dari tadi udah gemes ngeliatin adeknya.
Kamu lucu banget sih kalau ngegemes-gemes gitu.
Tapi kan inget kalau pulang sekolah harus.
Bersih sama suster ya.
Biar sama saya aja.
Kamu ganti baju dulu.
Nanti kamu susul ke kamarnya Rena.
Sama Oma ya, Nak.
Iya. Titip tasnya taruh di kamar ya, Nak. Heeh, dibawa ya.
Mbak.
Ciloba babak.
Mama juga baru dari luar.
Oma mau cuci tangan dulu.
Terus rapihin adik Rena.
Eh, adik Rena.
Biar Askara Sama Miss Kiki. Ikut juga ya?
Mainannya dibawa.
Kamu bantuin Miss Kiki dong bawa mainannya.
Satu, dua.
Let's go.
Udah cantik lagi nih cucu oma.
Dan sudah jadi putri apa?
Tadi aku ketemu sama orang yang mirip sama papa.
Tadi dia benerin tali sepatu aku, Oma.
Seneng dong kamu ketemu orang yang mirip papa.
Tapi itu bukan papa loh, Oma.
Suaranya mirip sama papa.
Hah, suaranya juga mirip.
Pasti kamu kangen banget ya sama papa ya.
Sini peluk dulu.
Oma juga kangen sama papa kamu.
Semoga papa kamu dilindungi.
Di mana pun dia berada.
Aku tadi lupa kasih tauin sus.
Lupa kasih tau Suster Mirna.
Nanti ada kerja kelompok sama teman-teman aku.
Ada Joana sama Aldi dan teman aku lain-lain mah.
Seru banget ya.
Jadi mereka semua mau ke sini?
Satu kelompok empat orang, Oma.
Yaudah kalau gitu nanti Oma bikinin.
Pasti kamu sama teman-teman kamu suka spaghetti nanti.
Kamu juga mau?
Nanti oma bikinin ya spaghetti buat kalian.
Aduh, seneng banget ya mau dimasakin spaghetti sama Oma. Seneng Oma.
Udah cantik, udah ganti baju.
Bagus banget rambutnya dibikin sama Oma.
Aku juga mau main.
Gak boleh gitu dong sayang.
Jangan main rebut-rebut aja, nanti adiknya nangis.
Kan Rena udah gede.
Jadi Rena harus ngalah sama adek.
Kenapa sih aku harus ngalah sama Dede Askara?
Kamu mampir dulu kan?
Mau aku bikinin minum?
Maksud aku, sekarang ini waktunya bisa kamu pakai buat berpikir dulu tentang ya apa yang sudah kamu perbuat dan gimana ke depannya.
Dan kamu gak boleh marah.
Ya, aku gak marah kok.
Mukanya gitu.
Yaudah aku jalan ya.
Ya udah deh kalau emang gak mau mampir.
Kan aku bilang lain kali aku mampir.
Lagian ada yang harus aku kerjain juga.
Ini gimana ya masalah penalti?
Kan lo tau selama ini kita nggak punya saving money untuk hal hal kayak gini.
Dan ini pertama kalinya lo buat masalah besar kayak gini, sehingga kita harus bayar ganti rugi.
Masa gue harus minta sama kakak gue sih?
Ya terus gimana ini?
Gue tuh dari tadi belum sempat mikir sama sekali, Fer.
Gue juga gak tahu.
Padahal dengan lo jadi brand ambassador Maharatu.
Satu tahun kontrak itu akan nutupin untuk ganti rugi kita.
Udah deh ya.
Lo tuh gak usah ngarepin itu.
Gue tuh udah gak akan jadi BA nya, udah batal.
Tapi hubungan lu sama Sal baik-baik aja kan?
Itu bagus buat advance kita sih.
Kenapa nggak lu minta sama tantenya Sal aja?
Tante Rosa itu yang lu ceritain.
Bukannya Maharatu itu perusahaan anaknya Tante Rosa?
Iya juga sih.
Soalnya Andin itu kan cuma menantunya.
Yaudah, nanti gue coba dulu.
Kalau kita mau berkembang.
Nggak perlu rasanya kita build dari nol di cabang-cabang baru.
Kita take over aja perusahaan yang sedang membutuhkan dana.
Tadi pagi saya membaca berita.
Ada 5 perusahaan yang krisis keuangan.
Saya sangat yakin sekali.
Kalau kita take over perusahaan itu.
Kita jadikan kaki-kaki di perusahaan kita.
Ekspansi perusahaan kita akan jauh lebih baik.
Saya belum baca berita tentang hari ini.
Ini ngomongin apa sih sebenarnya?
Mau beli perusahaan baru kah?
apa perusahaan ini
Nino.
apa perusahaan ini
Keuangan.
apa perusahaan ini
Elsa.
apa perusahaan ini
nino dalam krisis keuangan
Saya benar-benar memohon sama kamu.
Untuk lain kali jangan pernah tarik tangan saya.
Pergi dari tempat meeting jika meeting itu belum selesai, Elsa.
Ini untung aja.
Meetingnya bukan dari klien.
Saya nggak tahu mengenai hal itu.
Tapi saya begini karena saya pengen ngomongin sesuatu ke kamu penting.
Soal perusahaannya Nino.
Kita harus bantu dia.
Maksud kamu take over perusahaannya Nino?
Sebagai sahabat kamu mengerti dan paham.
Mungkin kamu baru di dunia pekerjaan seperti ini.
Dan sebagai teman aku ingin ingatin kamu ya, Sa.
Tolong, jangan jadikan tempat ini adalah tempat ajang kamu balas dendam.
Aku gak mau itu, Sah.
Kalau lo gak mau balas dendam.
Gue akan perhalus aja kata-kata gue.
Ini bukan balas dendam kok, Jess.
Ini lebih ke membantu perusahaannya Nino aja.
Karena kan saya tuh dianggap.
Tapi ya dengan ini saya bisa membantu Nino.
tiada masalah coach
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.